Biar Bang Bedu aja yang jagain warungnya ya. Emang Bang Bedu bisa? Insya Allah bisa. Gampang kok, Tong ya. Itu kan ada daftar.
Harganya tuh. Nah, terus lo hafalin deh tuh tempat-tempat naruh-naruh barangnya sebelum
Ada yang beli gitu aja ya. Iya udah beres. Tapi jadi nggak enak Mas sama Bang Bedu. Udah, Murti nggak usah.
Mikirin Bang Bedu. Yang paling penting pikirin kesehatan muda sekarang juga. Udah, buruan deh.
Jagain nih.
Lu titip aja dulu kembaliannya di sini, ya. Ntar kalau ada kembaliannya lu tinggal pulangin.
Ke gua. Ya. Ya Allah, Bang. Murni sampai lupa. Tempo hari kan Bang Bedu juga yang bayarin utang emak.
Sama Murni ke rentenir. Maaf ya, Murni belum bisa bayar. Itu pasti tabungannya abang kan 10 juta.
Kan tiap hari abang udah pernah bilang sama Murni sama emak, jangan mikirin masalah uang itu. Kalau emang
Murni sama emak udah ada uangnya, baru boleh balikin. Tapi kalau nggak ada, jangan jadi beban. Tetap aja.
Bang, jadi beban. Namanya juga utang harus dibayar. Nanti di akhirat bisa celaka loh, Bang. Ketahan masuk.
Surga gara-gara utang doang.
Murni sama emak dizolimin sama rentenir tuh. Keluarlah naluri abang sebagai laki-laki untuk menolong.
Murdi, lu gak apa-apa? Mak, Mak, Mak, Mak.
Lu kenapa, Mur?
Nggak tahu, Mak. Tiba-tiba badan Murni nggak enak. Masuk angin kali ya. Ya udah deh, ke dalam ya, biar Mak kerokin badan lo. Tapi
Tapi siapa yang mau jagain warung, Mak? Udah, biar Bang Bedu aja yang jagain warungnya ya. Emang Bang Bedu bisa? Insya Allah bisa.
Gampang kok, Tong, ya. Itu kan ada daftar-daftar harganya tuh. Nah, terus lo hafalin deh tuh tempat-tempat naruh-naruh barangnya.
Belum ada yang beli gitu aja ya. Iya udah beres. Tapi jadi nggak enak Mas sama Bang Bedu. Udah, Murti nggak usah mikirin Bang Bedu.
Yang paling penting pikirin kesehatan muda sekarang juga.
Udah, buruan deh, kerokin, Mbak.
Berapa nih harganya semuanya?
Ntar ada orang beli, gua kasih harga kemahalan.
Dia kapok kemari.
Gua kasih harga kemurahan.
Rugi dari warungnya si Murni.
Yaelah, ini berapa lagi di harga donat nih?
Seribu kali ini di Hongkong 15.000 ini mah.
Sini berapa berarti ya?
Gimana? Badan lu udah naik kan?
Mendingan sih, Mak.
Apalagi nyium yang bau.
Kepala Murni sakit banget.
Kok liatin Murni kayak gitu?
Jangan-jangan apa, Mak? Maksud Mak?
Kayaknya lu bukan masuk angin deh, Mur.
Lu tuh lagi hamil anaknya Ipan.
Coba deh, lu periksa ke bidan sana. Tiada duka yang abadi.
Ya Allah, ternyata benar saya hamil.
Kenapa baru sekarang?
Pas Bang Ipan udah gak ada.
Andai aja Bang Ipan masih hidup.
Dia pasti seneng dengernya.
Dia bakalan nganter Murni buat periksa.
Jadi Murni kagak bakalan sendirian kayak gini.
Ya Allah, kenapa kepalaku sakit banget? Astagfirullah.
Bang Bedu.
Kepala Murni sakit banget.
Kok bisa ada di sini sih lo?
Gua anterin lu pulang.
Gak apa-apa, yang penting sampai rumah.
Iya.
Itu kan si Murni.
Wah, nggak bener nih. Kan lakinya belum lama meninggal.
Kok dia udah ngegandeng laki-laki lain sih?
Ngapain di sini?
Itu si Murni jalan sama laki-laki lain.
Itu masih bedu.
Eh, Bun, pokoknya Bun itu harus jadi saksi.
kalau bunga itu nangis
Jadi saksi, semua orang pasti pada percaya.
Oh.
Apa kata bidan?
Udah mau masuk 4 bulan.
Jadi emak mau punya cucu nih.
Yang sabar ya, Mut.
Cinta lo jadi bertepuk sebelah tangan lagi.
Lo jadi belum bisa bersatu dulu ame gedung.
Ya Allah, Mak.
Udah gak usah dipikirin.
Lagian Murni itu mau fokusin gedein anak aja.
Ya nggak gitu juga.
Mur, emak tuh kagak ridho.
Kalau lu sampai ngejanda seumur hidup.
Biar kate, lu tuh mantu emak.
Mak ngarep banget lu bisa bahagia lahir batin.
Ya udah, kalau gitu Mak bakalan ngomong sendiri ya sama Bedu.
Mudah-mudahan si Murni nggak apa-apa dah.
Mudah-mudahan cepat sembuh.
Gimana keadaan Murni, Mak?
Murni nggak apa-apa kan, Mak?
Dia baik-baik aja.
Lu cinta kagak ame Murni?
Cinta Bang Murni.
Dulu cinta sama Murni, tapi.
Murninya cinta nggak sama Bedul, Mak?
Si emak malah senyum-senyum.
Ini si Murni gimana jadi keadaannya, Mak?
Aduh, saya lagi panik juga.
Murni nggak apa-apa kan, Mak?
Murni tuh nggak apa-apa.
Dia baik-baik aja.
Tapi lu beneran kan cinta sama Murni?
Lu bakalan nerima murni nih apa adanya.
Gimana itu keadaannya Muni, lo bakal nerima?
lo jangan ngangguk ngangguk aja
beduh cinta sama murni

walaupun sekarang murni lagi hamil
murni lagi hamil
Dong.
Bedu cinta sama Murni.
Bedu bakal nerima murni apa adanya.
Walaupun sekarang Murni lagi hamil.
Tuh kan, bener Pak RT.
Si Bedu sama si Murni pasti ada apa-apanya Pak RT.
Ya udah makanya cepetan.
Sekarang kita kasih pelajaran supaya kampung kita ini nggak kebawa sial. Benar, Pak RT.
Tunggu Pak RT.
Kita tidak boleh nuduh orang sembarangan.
Kita itu kudu punya bukti dulu.
Bukti apa lagi sih, Bang?
Jelas-jelas saya tadi melihat di rel kereta api itu dia berduaan.
Bener gak, Bu?
Kan gak pantas, Pak RT.
Udah labrak aja.
Insya Allah, Mak.
Bedu bakal nikahin Murni, walaupun Murni lagi hamil.
Tapi nggak gitu juga kali beduk.
Lu tuh kudu nungguin sampai si Murni tuh habis lahiran.
Nah, itu boleh deh tuh lu nikahin.
Maksudnya itu, Bang.
Lu bener-bener lo ya.
Sejak lu datang di kampung ini, lu udah bikin masalah.
Eh, Pak RT, ini ada apa nih?
Bawa orang banyak banget nih kemari.
Saya itu sebagai Pak RT.
Saya itu kecewa sama Emak.
Seharusnya emak itu juga yang jelek.
Biar kampung kita nggak kena bala.
Saya emang orangnya jelek.
Saya punya niat sedikit pun untuk bikin masalah di kampung ini.
Masa saya bikin masalah di kampung sendiri?
Ini juga yang saya nggak habis pikir.
Pada kemarin nyalain saya ini, salah saya apa?
Salah saya di mana?
Eh, nggak usah belaga pilon deh.
Saya itu tadi ngeliat lu berduaan.
Gue lihat dia jalan di rel kereta berduaan.
Habis dari mana tuh?
Apalagi tadi saya dengar ada yang lagi hamil-hamil gitu.
Usir aja, usir banget.
Kita tidak boleh main hakim sendiri.
Badru tuh kagak salah.
Dia nggak ada hubungan apa-apa sama si Murni.
Nih, si Murni emang beneran dia tuh lagi hamil.
Tapi bukan anaknya Bedu.
Itu anak dari si Ipan, anak gue.
Halo Pak RT, nggak usah percaya.
Yang ketangkap basah itu biasanya suka ngeles, Pak RT.
Iya, lagian si Ipan itu lakinya si Murni.
Kan udah meninggal.
Aku harus jelasin semuanya.
Ian kan si Ipan lakinya si Murni.
Kan udah meninggal.
tuh usir kan
Bang Bedu sama emak tuh nggak bohong.
Nih, ini surat dari bidan.
Bang Ipan tuh udah meninggal 3 bulan 10 hari.
Dan sekarang Murni lagi hamil 4 bulan.
Kamu sudah ngefitnah orang.
Semua itu berita hoak, Ma.
Yang hamil itu emang suka hoak-hoak.
Itu bukan hoak, mah.
Selain dia janda, dia juga hamil, mah.
Kamu harus minta maaf sama dia.
Kalau nggak mau minta maaf nanti kamu kualat loh.
Iya deh, Bang.
Saya sering nuduh Empok.
Saya juga minta maaf ya, Pok.
Alhamdulillah kan ya.
Semua udah clear.
Udah jelas masalahnya.
Nah, ini mumpung ada Pak RT, ada emak, dan warga pada kumpul di sini nih.
Saya mau ngomong sesuatu buat Murni sekalian.
Saya mau melamar Murni.
Murni lagi hamil.
Lagian kita juga nggak bisa nikah, Bang.
Abang bakal nikahin lu setelah anak lu lahir.
Nah, anak lu ini nanti juga bakal gua anggap seperti darah daging sendiri, Murni.
Tinggal Romanya belum.
Iya deh, yaudah. Sampai besok.